Masih tentang kasus hukum, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya menjadwalkan pemeriksaan tersangka video asusila artis GA dan pria berinisial MYD pada Senin 4 Januari 2022.
Pemeriksaan ini dilakukan setelah penetapan keduanya sebagai tersangka.
Dalam kasus ini, GA dikenakan pasal berlapis tentang pornografi dan Undang-Undang ITE.
Sementara itu MYD dikenakan pasal 8 junto pasal 29 Undang-Undang Nomor 44 tentang pornografi.
Dari MYD ini sudah ditetapkan sebagai tersangka berdasarkan hasil gelar perkara yang dilakukan.
Dipersangkakan di pasal 8 untuk pasal 29 di Undang-Undang Nomor 44 tentang pornografi.